Calon anggota Dewan dari Partai Nasional Demokrat atau Nasdem.
Menutup rangkaian pekan orientasi calon legislatif dari Partai Nasdem di Balai Pertemuan.
Dalam kawasan Ancol, Pademangan, Jakarta Utara, Senin siang.
Wapres JK mengingatkan kepada 575 peserta orientasi caleg dari seluruh Indonesia.
Untuk tidak melakukan 5D atau hanya datang, duduk, diam, dapat duit.
Jika mereka nantinya terpilih menjadi wakil rakyat.
Bahkan tidak menutup kemungkinan 5D tersebut bertambah 1D lagi.
Jika wakil rakyat berbuat curang, yaitu ditangkap.
Dalam kesempatan kali ini, orang nomor 2 di Indonesia itu juga menyampaikan.
Bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia masih di level menengah.
Sehingga masih terdampak dari efek negara lain, terutama perang dagang antara Amerika dan Tiongkok.
Harapan kita semua, apa kondisi hari ini? Kondisi hari ini ekonomi kita tumbuhnya menengah. Ada risiko yang akibat daripada efek daripada bangsa-bangsa lain, negara lain.
Efek dari Turki, efek Argentina, efek dari Afrika Selatan.
Juga nanti efek daripada perang dagang antara Amerika dan China.
Semua ada efeknya.
Karena kita harus menjaga.
Menjaga dari sisi pemerintahan dan menjaga dari sisi aturan.
Seperti dikatakan tadi Bung Surya.
Harus kita lebih baik untuk menghadapi zaman yang masalah-masalah ini. Penolakan deklarasi.